Jose Marvel, 11 tahun, warga Kupang Kerajaan, Surabaya akhirnya meninggal dunia setelah
Menjalani perawatan di Rumah Sakit Dr. Sutomo hari Rabu. Menurut keterangan saksi,
Peristiwa itu terjadi pada 26 Mei lalu. Ketika itu korban minta izin orang tuanya untuk bermain.
Di rumah temannya yang tinggal di sebuah rumah kos di Jalan Kupang, Krajan 5. Selang berapa
Lama para tetangga curiga melihat ada sandal anak-anak di depan kamar kos, padahal pemiliknya.
Yaitu seorang lelaki berinisial WB dan dua anaknya sudah keluar dari tempat itu. Setelah
Didobrak, barulah terlihat korban terkapar bersimbah darah. Sama di situ kayaknya ada.
Bantal ya, kemungkinan dia dibekem gitu di mukanya supaya nggak kedengaran waktu teriak itu.
Lukanya di mana, Pak? Di bagian kepala kalau nggak salah, retak gitu. Anak saya sudah baik sih sama.
Anaknya mereka belikan es krim, ngasih uang, karena melihat mereka kan nggak mau.

Nggak tahu kenapa kok terduga pelaku ini begitu sama anak saya. Kalau mereka sebenarnya
Minta uang ya saya akan bantu sebenarnya. Nggak tahu kenapa kok gini. WB dan kedua anaknya baru
Pindah ke rumah kos itu sekitar 4 hari yang lalu. Belum diketahui motif pelaku, namun telepon
Genggam korban hilang pada peristiwa itu. Melalui pesan singkat WhatsApp, Kanit Resmob Polrestabes.
Surabaya Iptu Arif Rizky Wicaksana menyatakan saat ini pihaknya masih memburu pelaku. Wahyu Pratama.
Surabaya, Jawa Timur.